Putraku Surawisesa.
Rai. Putraku Surawisesa.
Kenapa kau beku seperti ini?
Apa yang terjadi padamu, putraku?
Ibunda Kenting Manik, itu akibat dari senjata orang itu.
Sebaiknya kita segera membawa Rai Surawisesa ke ruang pengobatan.

Di dalam perjalanan kami ke sini.
Kami semua bertemu dengan orang aneh.
Ia bisa merubah bentuk.
Dan juga makhluk hidup.
Beku seperti es, Ibunda.
Dan Rai Surawisesa.
Ia menjadi korban, Ibunda.
Beku menjadi es.
Tidak, itu tidak mungkin. Putraku.
Rai, tenanglah, Rai.
Insya Allah putramu Surawisesa akan kembali dengan selamat.
Kenapa ini harus terjadi?
Raden, kami datang.
Putraku Surawisesa.
Putraku Surawisesa.
Kenapa kau beku seperti ini?
Apa yang terjadi padamu, putraku?
Ibunda Kenting Manik.
Dari senjata orang itu.
Kita segera membawa Rai Surawisesa.
Ke ruang pengobatan.
Allahumma antas salam.
minta salam kebaruk
Kembali lagi.
Mengapa kau menghancurkan gubukku?
Karena aku ingin melakukannya.
Dan aku ingin membunuhmu.
Tidak ada perlu alasan untuk membunuh seseorang.
Sekarang, keluarkan semua kekuatanmu.
Siapa sebenarnya orang ini?
Raden, kami datang.
Putraku Surawisesa.
Rai. Putraku Surawisesa.
Kenapa kau beku seperti ini?
Apa yang terjadi padamu, putraku?
Ibunda Kenting Manik, itu akibat dari senjata orang itu.
Sebaiknya kita segera membawa Rai Surawisesa ke ruang pengobatan.
Rupanya orang sakti ini bukan tandinganku.
Innalillahi.

Syekh Hasanuddin, apa yang terjadi?
apa yang terjadi
Syekh Hasanuddin.
Tampaknya masih hidup.
Aku baru tahu.
Saya rasa begitu.
Menyalurkan hawa murniku.
Hamba tidak bisa berbuat sesuatu.
Syekh Hasanuddin.
Aku bawa ke Pajajaran.
Untuk bisa ditolong diobati.
Mereka adalah kerajaan Pajajaran.
Kita baru saja membutuhkan seorang laki-laki yang mengaku paman.
Dari salah seorang mereka.
Apakah kita akan menghancurkan Pajajaran sekarang?
Kerajaan Pajajaran adalah kerajaan besar.
Dan mereka menguasai kerajaan-kerajaan kecil yang ada di tanah Pasundan ini.
Aku memiliki rencana lain.
Aku akan menghancurkan mereka pelan-pelan.
Ibunda sangat mengkhawatirkanmu.
Syukurlah kau sekarang sudah kembali dan membaik.
Surawisesa.
Kau sudah kembali sekarang.
Rai, kau sudah kembali.
Syekh Hasanuddin.
Apa yang terjadi pada kakek guru?
kaki ku senur jati
Padepokan Syekh Hasanuddin diserang, Raden.
Hamba datang ke Padepokan Syekh Hasanuddin.
Suni sudah terluka seperti ini.
Astagfirullahaladzim.